Menanggapi polemik impor beras, Presiden Jokowi menegaskan hingga saat ini belum ada beras impor yang masuk ke Indonesia.
Presiden juga pastikan beras petani akan diserap oleh Bulog.
Presiden juga meminta perdebatan terkait impor beras dihentikan.
Berikut pernyataan Presiden yang dirilis beberapa saat lalu.
Sudah hampir 3 tahun ini kita tidak mengimpor beras.
Dan saya tegaskan, memang ada MOU dengan Thailand dan Vietnam.
Itu hanya untuk berjaga-jaga, mengingat situasi pandemi yang penuh dengan ketidakpastian.
Saya tegaskan sekali lagi, berasnya belum masuk.
Saya pastikan beras petani akan diserap oleh Bulog.
Dan saya akan segera memerintahkan Menteri Keuangan agar membantu terkait anggarannya.
Saya tahu kita memasuki masa panen dan harga beras di tingkat petani belum sesuai yang diharapkan.
Oleh sebab itu, saya minta segera hentikan perdebatan yang berkaitan dengan impor beras.
Ini justru bisa membuat
Harga jual gabah di tingkat petani turun atau anjlok.